Usulan KPK agar partai politik dibiayai oleh pemerintah.
Dana itu dapat mulai dialokasikan dari anggaran tahun depan dan seterusnya.
Ia menambahkan pembiayaan parpol sudah dilakukan di banyak negara.
Dan sangat mungkin diterapkan di Indonesia.
Besaran biayanya harus disesuaikan dengan perolehan suara setiap partai.
Karena seharusnya idealnya memang begitu.
Partai politik itu harus dibiayai oleh pemerintah.
Nah, sekarang ini sebetulnya sudah ada kemajuan.
Karena usulan KPK bahwa parpol itu dibiayai pemerintah.
Maka yang awalnya per suara itu parpol dapat Rp108 itu naik menjadi Rp1.000 kalau tidak salah.
Sehingga ada kemajuan.
Sementara angka yang ideal menurut kajian KPK itu adalah 10.000.
Hanya mungkin karena keuangan pemerintah terbatas.
Dan banyak LSM-LSM yang belum setuju.
Mereka setuju hanya pada angka Rp1.000.
Maka itu yang bisa kita capai.
Kalau semua dibiayai oleh negara.
Maka siapa pun pemimpin parpol itu tidak perlu yang berasal dari konglomerat.
Atau dibandari oleh.